Dari hari ke hari, dinamika politik jelang Pilgub DKI seolah hanya didominasi tentang dua hal.
Ahok sebagai kandidat petahana dan PDI Perjuangan sebagai satu-satunya partai yang bisa mengusung pasangan calon sendiri tanpa berkoalisi.
Beberapa partai bahkan terang-terangan menunggu langkah PDI Perjuangan.
Apakah akan berhadapan dengan Ahok atau justru bergabung dengan koalisi Ahok?
Lalu pertanyaannya, apakah sejumlah partai-partai lain ini tersandra skenario ini?
Sehingga kehilangan momentum menjalin konsolidasi kuat dalam sebuah koalisi dan pengenalan calon-calon mereka.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Hendri Satrio, akademisi ilmu politik dari Universitas Paramadina.
selamat malam mas hendry
Kemudian ada Sebastian Salang, Direktur Eksekutif Indopoint. Selamat malam.
Bang Sebastian Salang. Saya akan lihat dari perspektif Bang Hendri Satrio terlebih dahulu.
Kalau kita lihat beberapa hari terakhir terjadi kemarin kan polemik antara Risma dan Basuki Cahayapurnama.
Jadi kalau diurut-urut sepertinya pilkada.
DKI ini hanya tentang petahana Ahok, kemudian PDI Perjuangan, lalu muncul satu sosok baru namanya Risma ini begitu ya.
Nah, Anda melihat apakah partai partai lain ini memang tersandra tidak dengan gerakan gerakan yang terjadi dalam dinamika politik DKI ini?
Inilah yang namanya kalau kita lihat cerita di Jakarta tidak ada bedanya bahwa dalam sebuah konstelasi politik dibutuhkan juga kepercayaan diri gitu.
Ini kan kalau Mas Indra bilang.
Masing-masing tersandra ini gara-gara masing-masing partai politik ini tidak ada percaya diri untuk melawan Ahok gitu.
Padahal Ahoknya sendiri tersandra.
Ini kalau bahasa Sumatera mungkin Bang Sebastian, ini namanya mati di panggung, mati di pangku.
Kenapa saya bilang mati di pangku? Karena Ahok juga tersandra.
Bayangkan saja sekarang dia sudah tidak lagi punya jalur independen.
Oke, sudah selesai ini. Kalau salah satu partai tarik kursi atau misalnya semuanya tarik dukungan ke dia.
Jangankan jadi calon gubernur, gitu kan, bisa-bisa dia maju kompetisi juga gagal.
Nah, makanya dengan hal-hal seperti ini, makanya lobby-lobby terus dilakukan.
Kuncinya memang ada di PDIP. Kenapa? Karena hingga saat ini ada dua nih.
Jadi secara alami memang kuncinya di PDIP.
Secara alami kuncinya di PDIP di Jakarta saat ini. Kenapa?
Misalnya pertama berdasarkan hasil survei kedai kopi itu.
Kelompok Diskusi dan Kajian Opini Publik Indonesia.

di jakarta ini yang loyalitas penduduknya yang berdasarkan hasil survei kedai kopi itu
pendukungnya paling tinggi itu ada di pdip
Siapa pun yang dicalonkan PDIP dia udah punya tabungan.
Kemudian yang kedua, kenapa menjadi PDIP?
Itu tadi sudah disebutkan bahwa dia ini satu-satunya yang bisa mencalonkan kadernya untuk jadi calon gubernur.
Dan melimpah ruah kadernya, banyak.
Ini memang mereka siap sekali.
Nah, ini kadang kadang partai partai politik lain juga menunggu kira kira siapa yang akan diajukan oleh PDIP.
Dan PDIP ini kan juara bertahan sebetulnya.
Dia juara bertahan nasional.
Dan juara bertahan juga di Jakarta.
Makanya ini menunggu langkah langkah dari PDIP.
Nah, kemudian Ahok juga pastinya juga nggak akan tinggal diam.
Dengan mati di panggu tadi, pasti dia akan coba mencari celah bagaimana caranya mendapatkan dukungan dari partai politik lain.
Yang paling dekat ya PDIP.
Tapi kan PDIP waktu itu sudah jelas aturannya bahwa kalau mau ya mendaftar, punya KTA.
Nah, tapi kan kemarin Pak Hasto juga sudah bilang.

Itu yang opsi pertama.
Opsi pertama, ya.
Opsi keduanya adalah yang enam orang itu.
Opsi ketiga ini opsi kejutan.
Nah ini kan bisa Risma, bisa Riza Ramli, bisa Anies Baswedan, bisa Teguh Santosa, bisa siapa saja di sana.
Nah, ini yang menarik konstelasinya.
Memang yang lain-lain kecuali Gerindra nampaknya tidak siap.
Nah, Sandi Uno dengan ketenangan dia, charmingnya dia, ini mulai pelan-pelan hati-hati juga Pak Ahok.
Kalau mungkin hari ini dia belum oke.
Tapi masih ada waktu hingga Februari.
Jangan pernah meragukan rasionalitas orang orang Jakarta dalam hal ini.
Oke, kalau dari perspektif Bang Sebastian Salang sendiri seperti apa misalnya?
Kalau kemarin sudah ada koalisi yang katanya koalisi kekeluargaan 7 partai.
Itu menunjukkan mengkonfirmasi ketidakpercayaan diri seperti yang dijelaskan tadi oleh Bung Hendri Satrio.
Atau apa Anda melihatnya?
Pertarungan di DKI Jakarta ini.
Sebetulnya dia tidak berdiri sendiri.
Pertarungan Jakarta adalah miniatur pertarungan partai-partai politik di 2019.
Pileg pilpres begitu ya.
Karena itu partai partai juga menentukan pilihan, menentukan langkah di DKI Jakarta itu.
Itu penuh perhitungan.
Karena begitu mereka salah menentukan pilihan di DKI Jakarta.
Maka itu gambaran di 2019 nanti. Gitu.
PDIP dan beberapa partai lain berhitung betul.
Harus diakui hari ini.
Ahok ini lepas dari kontroversinya.
Dia itu sudah menentukan standar pemimpin Jakarta itu sudah di ukuran yang cukup tinggi.
Keberhasilan yang dia sudah tunjukkan hari ini.
Bahwa ada kontroversi. Standar ini ditentukan dibentuk oleh Ahok atau sebelumnya Jokowi?
Jadi pertarungan yang sekarang kita bicara Ahok dulu. Kita bicara Ahok.
Standar yang dibuat itu sudah dengan kualifikasi yang cukup tinggi.
Karena itu partai politik kalau mau menantang Ahok.
Mereka harus menghasilkan atau menunjukkan calon.
Yang siap bertarung itu dengan kualifikasi yang paling tidak sama.
Atau mesti lebih tinggi?
Nah, dalam konteks itu partai partai politik tidak mudah menemukan.
Itulah mengapa sampai hari ini.
Partai partai politik yang selain yang tiga ini.
Itu masih belum menentukan.
Andai kata PDIP itu sudah menemukan calon yang kualifikasinya lebih dari Ahok. Ahok misalnya.
Mungkin mereka sudah deklarasi.
Karena mereka bisa mencalonkan sendiri.
Mereka yang tadi dibilang.
Mereka punya pendukung di DKI Jakarta relatif cukup militan.
Tetapi kan sampai hari ini mereka belum menemukan bahwa Ibu Risma dimunculkan.
Itu sebetulnya strategi saja untuk mengetes seberapa besar sih ternyata.
Sebetulnya sampai hari ini kan belum.
Seberapa besar respon warga DKI atau bagaimana?
Paling tidak dari survei survei itu.
Belum cukup kuat untuk bisa menyaingi elektabilitas Ahok.
Karena itu PDIP akan berhitung betul siapa yang akan mereka usung.
Cilakanya memang partai-partai yang lain ini dalam tanda petik menggantungkan diri pada PDIP.
Padahal mestinya beberapa partai yang lain itu.
Katakanlah enam partai yang lain itu.
Sudah bisa dengan mandiri mencari calon yang juga punya kualifikasi yang bagus.
Sehingga begitu PDIP nanti mengajukan calonnya sendiri.
Atau merapat ke Ahok.
Mereka sebetulnya sudah punya calon. Nah.
Kita menunggu gitu.
Saya menangkap pilihan PDIP tetap bergabung sama Ahok.
Kalau pilihan kembali ke Ahok.
Maka yang kita lihat sebetulnya.
Ahok sendiri kan sampai sekarang juga belum menentukan pilihan yang jelas.
Bahwa 1 juta KTP itu Ahok Heru.
Tetapi kenapa sampai hari ini Ahok juga belum mendeklarasikan?
Padahal partai politik sudah cukup.
Tiga partai itu sudah cukup, kenapa belum?
Dugaan Anda Ahok menunggu siapa?
Sebetulnya menurut saya.
Ahok ini juga mendapat sinyal mungkin dari PDIP bahwa.
Ini demi keseimbangan, politik keseimbangan.
Di tingkat nasional sudah PDIP.
Lalu kemudian si Rama dengan Jokowi.
Lu berpasangan sama yang lain gitu.
Maka PDIP menjadi penting.
Supaya kerja di DKI Jakarta nyambung dengan kepentingan politik nasional.
Maka ya sudah komprominya Ahok dengan PDIP.
Nah, di PDIP ini pilihannya pasti yang paling mungkin untuk nomor dua.
Tetapi saya ingin kembali ke partai partai yang lain dulu.
Mereka menyadari ini tidak sebenarnya menurut Bung Hendry?
Sangat menyadari memang tidak bisa bergerak, tersandra.
Atau memang mereka.
Gini, Jakarta ini kan sebenarnya terlalu seksi untuk dilepaskan.
Makanya mereka juga hati-hati memasang kira-kira siapa yang akan ditempatkan.
Betul, menarik sekali memang karena ini menghitung juga peta politik di 2019.
Mengacu kepada kemungkinan kemungkinan atau terulangnya cerita Jokowi.
Menjadi presiden gitu kan.
Nah, partai-partai ini juga menunggu karena memang melihat kira-kira.
Ke mana nanti konstelasi politiknya dan kepada siapa kami bisa berkoalisi.
Tapi begini, kalau misalnya dilihat.
Kalau mereka memang ada pertimbangan seperti itu korelasi dengan 2019.
Beberapa partai lain yang paling tidak yang saya baca ada PKB atau kalau tidak P3 dan PAN.
Itu sudah mengatakan sudah pasti tidak akan mengusung Ahok.
Tapi tetap menunggu PDIP.
Artinya kan ini mereka berani bertarung juga sebenarnya.
Kalau memang sudah pasti tidak mendukung Ahok, kenapa mereka tidak menyiapkan sendiri kira-kira begitu?
Paling tidak yang muncul di publik, kita tidak tahu ada di dapur partai masing-masing.
Menyiapkan siapa nama nama, paling tidak sudah muncul nama nama.
Kalau misalnya PDIP tidak jadi, opsi dua adalah sudah punya nama sendiri.
Mereka mempersiapkan nama, tapi kan memang semuanya masih menunggu kapan bisa dideklarasikan.
Ini kan misalnya begini ya, taruhlah opsi pertama adalah opsinya Pak Sebastian Salang.
Yang mengatakan bahwa nanti PDIP akan ke Ahok.
Tapi kan kemungkinan.
Tapi kan ada juga opsi yang kedua, misalnya Ahok mencalonkan, PDIP mencalonkan calonnya sendiri.
So artinya ini kan jadi seru nih kalau head to head.
Kita bisa melihat nanti ke mana pilihan Pak Jokowi.
Apakah pilihannya ke PDIP yang mencalonkan diri sendiri atau ke Ahok?
Orang-orang juga akan melihat ke mana Pak Jokowi akan bergerak.
kenapa butuh variable pak jokowi presiden jokowi

Konstelasi politik yang dibangun saat ini, Ahok itu masih nempel ke Jokowi.
Walaupun ya jelas Ahok bukan Jokowi.
Nah, tapi bila sampai Ahok kalah dan kemudian serta merta Pak Jokowi sudah terang-terangan mendukung Ahok.
ini akan menjadi menarik di dua ribu sembilan belas
Karena bisa jadi partai politik yang mendukung Jokowi tidak lagi sama dengan partai politik yang mendukung Jokowi pada saat 2014.
Makanya ini masih tunggu menunggu dan masing masing kader parpol juga menunggu.
Tapi ini adalah pembelajaran yang baik sekali bahwa sejak era reformasi.
Baru PDIP yang bisa mengeluarkan kader-kader bagus, kader-kader baik.
Demokrat misalnya, 10 tahun Pak SBY berkuasa, ternyata juga masih gagal menemukan calon-calon terbaik untuk melanjutkan kiprah SBY di pentas nasional.
Demikian pula dengan Golkar yang terlalu banyak orangnya tapi nggak muncul juga calonnya.
Nah, ini jadi menarik, Mas Indra. Makanya semuanya memperhatikan Jakarta.
Perihal apakah kemudian nanti Bu Risma dipilih, akhirnya di ujung-ujung dipilih, kemudian masuk Jakarta, ya itu kan bisa saja terjadi.
Ini namanya politik, bisa saja Bu Risma ditarik dan punya KTA ke partai politik yang lain gitu kan.
Karena melihat sejarah Bu Risma di awal-awal kepemimpinan juga berbenturan dengan PDIP.
Baik, selanjutnya kita akan setelah jeda kita akan coba ulas lebih dalam lagi.
Apa sih, karena sudah beberapa kali dikaitkan bahwa pilkada DKI ini tidak merupakan variabel sendiri.
Ini ada kaitannya mungkin dengan.
Pemilu legislatif ataupun pilpres di 2019.
Contoh realnya itu seperti apa sih? Kok bisa begitu terkait nanti penjelasannya.
Kita ulas lebih lanjut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Jika yang masih terus menjadi pusat perhatian atau center of attention dalam Pilkada DKI ini adalah bagaimana langkah siapa yang akan digandeng Ahok sebagai wakil gubernur.
Dan juga siapa yang dipilih oleh PDI Perjuangan sebagai pasangan calonnya di Pilkada DKI.
Terus berkembang hingga hari ini.
Tetapi sisi lainnya ini yang justru sebenarnya menarik ketika partai partai lain menggantungkan diri kepada PDI Perjuangan, langkah PDIP.
Padahal di sisi lain sudah mengatakan tidak akan mengusung petahana Ahok.
Sementara kalau kita lihat kan sementara PDIP juga menunggu Ahok.
Ahok juga menunggu PDIP, tinggal mengalahkan ego masing-masing sebenarnya kan seperti itu.
Tapi informasi terakhir yang kami dapatkan bahwa informasi ini masih butuh klarifikasi bahwa hari ini Jarod menuju ke kediaman Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Apakah ini terkait dengan adanya penugasan sebagai cawagup?
Sementara politikus Partai Golkar Yoris Raweyai informasinya juga sudah menyatakan begitu.
Wakil gubernur dari Ahok.
Nah, kalau informasi yang sendiri yang didapat oleh Bung Sebastian Salang seperti apa ini?
Apakah terkait dengan opsi yang disebutkan oleh Sekjen Hasto bahwa opsi pertama adalah Ahok Jarot?
Artinya PDIP ke Ahok.
Ya, kita mesti baca ini dulu.
Sebelum PDIP mengambil sikap, sudah ada sikap yang sudah diambil oleh Nasdem, Hanura, sama Golkar.
Sikap politik Golkar bahkan lebih maju dari sekedar dukungan terhadap calon gubernur DKI.
Mereka langsung loncat untuk 2019.
Menyatakan memberikan dukungan kepada Presiden Jokowi untuk calon presiden di 2019.
Nah, bacaan itu kita tarik lagi.
Siapa sih sebetulnya yang mengusung Jokowi?
Atau Jokowi ini milik siapa sebetulnya?
PDIP pasti merasa bahwa ini kader saya.
Kok tiba-tiba Golkar sudah menyatakan dukungannya untuk di 2019.
Maka kemudian mungkin bacaan saya, mungkin sebelumnya PDIP ini berpikir kalau Ahok ini terlalu belagu, maka Risma kita akan dorong.
Tapi dengan langkah politik Golkar, maka kemudian ini dibaca serius oleh PDIP.
Jangan sampai ini lepas.
Ini lepas itu apa? Jangan sampai yang ini lepas itu?
Lepas dalam arti.
Kalau DKI ini juga dibiarkan kepada Golkar, maka 2019 juga mereka akan main Jokowi, ini akan berbahaya.
Semuanya lepas dari PDIP ini ya?
Karena itu langkah politik Golkar harus diikuti oleh PDIP.
Supaya PDIP tetap mengambil kendali.
Karena itu sekarang ini Golkar mungkin tetap mendukung Ahok.
Tetapi Golkar tidak bisa mengusung calon wakil.
Begitu masuk PDIP, PDIP akan menunjukkan bahwa kami.
Meskipun belakangan, tapi calon wakilnya dari PDIP.
Artinya apa? Koalisi ini tetap PDIP yang mengendalikan. Ini.
Ini hitung hitungan politik yang tadi saya bilang ada korelasi dengan pilpres di 2000.
Dari sisi yang lain yang tadi saya bilang, bagaimanapun politik keseimbangan itu tetap diperhitungkan.
Tetapi ketika berurusan dengan politik nasional.
Maka Ahok tetap tunduk pada Jokowi. Begitu.
Karena itu pada titik tertentu Ahok tetap mempertimbangkan bagaimanapun Pak Jokowi diusung oleh PDIP.
Demi keseimbangan dan kesenambungan antara DKI dengan istana.
Kemudian lebih elok kalau PDIP juga merapat.
Begitu loh.
Nah, ini yang Dan itu bisa.
Menjadi indikasi kepastian, paling tidak bukan kepastian.
Apa indikasi mendekati kepastian.
Bacaan bacaan seperti itu yang menurut hemat saya ini membuat Ahok ini tidak akan banyak menolak.
Kalau ibu bilang.
Hok, ibu minta kamu maju di DKI Jakarta bersama Jarod ya.
Dan PDIP akan mendukung kamu.
Pasti dia bilang, "Oke Bu, siap."
Melaksanakan itu.
Nah, tetapi kan begini.
Eksperimen politik sudah dilakukan di DKI Jakarta ini.
Dan itu menjadi inspirasi bagi daerah daerah lain.
Dengan munculnya teman Ahok.
Maka kemudian merubah gitu yang namanya mahar politik itu menjadi sesuatu yang bagi Ahok itu tiga partai datang dengan sendirinya.
Nah, ini satu.
Akan ditiru daerah lain begitu maksudnya?
Ini menjadi inspirasi bagi daerah lain.
Tetapi kan masih ada PR dengan Heru gitu.
Komunikasi ini mesti tuntas menurut saya apabila nanti di belakang hari Ahok ini berpasangan dengan Jarod.
Ini harus ada komunikasi yang jelas gitu.
Kalau tidak ada komunikasi jelas, apa dampaknya?
Ada 1 juta KTP yang sudah dikumpulkan oleh teman Ahok dan berpasangan dengan Heru.
Tetapi Heru ini masih terikat dengan posisinya sebagai PNS.
Dalam konteks itu maka mungkin Heru juga akan lebih mudah diyakinkan.
Karena dia masih Bisa sekda.
Maka pertanyaan pentingnya.
Dari sekian banyak langkah politik yang dimainkan oleh Ahok.
Publik juga bisa mengira kira.
Berarti ternyata ada transaksi juga di balik ini.
Anda mengira seperti itu ya? Ada transaksi juga seperti itu.
Lo akhirnya bacanya kan begitu ujung-ujungnya.
Anda setuju, Bung Hendry?
Saya setuju lah.
Ada transaksi itu maksudnya.
Bisa lah, itu kan kadang kadang apa yang diungkapkan kan tidak juga harus kita percaya.
Jadi apa yang kita lihat belum tentu yang kita lihat.
Apa yang kita dengar belum tentu apa yang kita dengar gitu kan.
Nah sekarang misalnya dengan konstelasi seperti sekarang.
Gimana caranya Ahok menjaga supaya partai politik tidak hengkang?
Gitu kan. Ini kan juga pasti ada hitung hitungannya dari Ahok.
Dan kemudian PDIP kalau memang benar Pak Jarod merapat ke rumah Bu Mega.
Kemudian memang hasilnya adalah Ahok Jarot.
Yang artinya mungkin head to headnya adalah Sandi dan wakilnya.
Nah, ini kan jadi hal yang menarik juga.
Tapi konstelasi politik pilgub ini memang tidak.
Saya rasa tidak akan berhenti pada saat.
Ahok Jarot gitu kan.
Walaupun secara kasat mata kita melihat udah nggak rame lagi nih.
Nah itu yang ingin saya tanyakan.
Apakah konstelasinya nanti justru akan sudah.
Bukan soal rame, tapi lebih kepada tidak memunculkan persaingan yang begitu hebat.
Sehingga persaingan yang hebat sebenarnya kan menguntungkan bagi warga DKI.
Siapa ini yang paling baik dari yang terbaik gitu kan.
Tapi ketika jaraknya jauh, ukurannya adalah survei misalnya.
Beberapa survei, tidak satu survei.
Nah, ini makanya kan pertanyaan-pertanyaannya itu kenapa.
Misalnya tadi Pak Sebastian bilang.
Kenapa PDIP sampai hari ini belum.
Tidak mau mengajukan calon untuk menjadi gubernur.
Kenapa tujuannya hanya wakil gubernur saja?
Nah, itu kan sebenarnya pertanyaan.
Ujung-ujungnya kan kekuasaan.
Kalau dalam sepak bola kan nggak ada tiba-tiba di Piala Dunia.
Sekonyong-konyong menjuarakan Ghana gitu.
Pasti kan yang dipilih kan yang pertama tuh ya.
Jerman, Brazil segala macam.
Ini juga kan melihatnya.
Ini unggulan pertama.
Maka ini harus didukung gitu.
Tapi kemudian apakah unggulan pertama selalu menang di Jakarta?
Pernah juga ada yang kalah-kalah.
Tapi kan ini menariknya adalah.
Masih ada jangka waktu yang cukup lama.
Kemudian masih ada juga tokoh tokoh nasional.
Yang berdiri di belakang para calon-calon ini.
Misalnya ada Prabowo, ada SBY.
Walaupun ada Megawati, ada Jokowi juga.
Nah, ini kan juga menarik dari konstelasinya.
Dan kemudian di PDIP sendiri kan belum tentu solid juga.
Walaupun kata ibu adalah Ahok Jarot.
Tapi penolakan penolakan terhadap Ahok di internal PDIP kan terbacanya memang cukup besar.
Nah, ini juga yang akan menarik perhatian dari masyarakat.
Soal penolakan ini saya kok nggak percaya.
Ini mainan politik aja.
Kita lihatlah.
Ini sampai saat-saat terakhir ini kan.
Kritik terhadap Ahok ini nggak kira-kira.
Kritik keras maksudnya?
Oh, keras sekali.
Dan bahkan seolah olah pilihan mereka ini bukan pada Ahok.
Tapi begitu nanti ibu bilang Ahok Jarot.
Itu akan berbalik memuji muji Ahok gitu.
Jadi ini yang kadang-kadang.
Makanya itulah kalau misalnya partai politik memang masih ada.
Tapi memang yang saya harapkan.
Ini sih saya hanya mengharapkan nih, Mas.
Bahwa oke lah kalau misalnya nanti Ahok Jarot jadi.
Ya ada juga lah pasangan yang mencoba untuk menangani ini.
Karena sebuah kompetisi yang sudah ketahuan pemenangnya itu.
Sama sekali tidak nikmat untuk diperhatikan.
Walaupun memang kalau misalnya yang terbaik untuk Jakarta ya Ahok.
Ya silahkan saja gitu kan.
Silahkan saja dilanjutkan.
Kita kan sedang ingin mendapatkan opsi opsi yang banyak.
Sehingga bisa untuk dipilih.
Nah, pertanyaan selanjutnya.
Apakah memang stok yang ada?
Tokoh-tokoh dari partai politik ini.
Karena tidak bicara lagi independen.
Karena sudah lewat begitu kan.
Memang tidak sebanyak itu.
Bukan tidak sebanyak itu.
Mereka tidak dibina dari awal untuk muncul di Jakarta.
Kan tidak berusaha untuk digenjot oleh partainya.
Untuk bisa bersaing di Jakarta misalnya.
Hal hal seperti ini terjadi.
Tapi misalnya ada.
Penyiapannya hanya instan begitu ya?
Yang sudah memimpin daerah lain.
Kemudian namanya kinclong di Jakarta.
Kemudian Pak Jokowi turun tangan kan.
Akhirnya dia pulang bilang.
Oke, saya nggak maju Jakarta.
Nah, ini kan nampaknya memang betul.
Makanya dari tadi kita bicarakan bahwa ini konstelasinya Jakarta ya sama dengan nasional.
Untuk menyelamatkan di arah 2019.
Supaya bisa dua periode ya begini ini ceritanya.
Tapi kembali lagi ke pertanyaan Mas Indra.
Itulah kelemahan-kelemahan partai politik yang sekarang.
Kader-kadernya tidak pernah disiapkan untuk memang memimpin suatu daerah yang besar.
Yang konstelasi politiknya ini tarik menariknya sangat kuat.
Mereka hanya disiapkan sebagai kader-kader di daerah.
Begitu menang jadi bupati wali kota sudah cukup.
Tidak mencoba untuk diangkat lagi ke level nasional.
Demokrat adalah contoh-contoh partai politik yang sudah merasakan manisnya panggung nasional.
Tapi tidak melakukan itu.
Tapi tetap mengkader kader-kadernya untuk jadi pemimpin.
Sehingga sekarang siapa pun mereka bisa tunjuk.
Oke, kita akan jeda, nanti kita akan dalami soal menarik tadi yang dikatakan.
Kalau misalnya penolakan internal sejauh ini di DPD DKI yang sudah menolak Ahok.
Mengkritisi di berbagai televisi tentang Ahok.
Jika ketua umum memutuskan lain.
Tapi pertanyaannya kemudian.
Itu kelakuan politisi begitu. Tapi pertanyaan kemudian.
Kalau memang kondisinya seperti itu.
Mesin politiknya nanti benar benar seperti mendukung dari awal begitu.
Kita tahan dulu ya.
Jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ketika tadi berbicara.
Segmen sebelumnya tentang apa?
Bahwa kemungkinan besar sinyal sinyalnya begitu ya.
Bahwa PDIP kemungkinan akan bergabung dengan Ahok.
Itu menarik ketika disimak penolakan dari DPD.
Yang secara gamblang menyatakan tidak akan mengusung Ahok.
Bahkan ada kader-kader saat itu ketika berkumpul bersama DPD DKI mengatakan lawan Ahok.
Nah, ini menarik.
Kalau memang itu terjadi kemudian PDIP bergabung dengan.
kerja politik dari atau kerja mesin politik
Apakah kinerja politik?
Kerja politik dari atau kerja mesin.
Partainya akan benar benar maksimal.
Karena ini kan bukan sejak awal mereka mendukung Ahok sebenarnya.
Untuk yang DPD maksudnya.
Dari semua survei itu.
Keterpilihan seseorang ya.
Terutama calon calon kepala daerah itu.
Yang pertama tama bukan karena mesin partai yang bekerja maksimal.
Itu lebih karena elektabilitas si calonnya sendiri.
Partai politik itu kecil sekali pengaruhnya.
Karena itu mesin partai itu nggak.

Oh, itu nggak terlalu.
Nggak usah terlalu GR, kayak PDIP juga nggak usah terlalu GR gitu.
Bahwa mereka yang paling menentukan pemenangan calon.
Jadi orang yang sama yang tadi menyatakan habis-habisan menolak Ahok.
Mereka yang akan paling depan nanti menyanjung nyanjung Ahok gitu.
Dan itu kelakuan para politisi dan kelakuan partai politik.
Padahal tugas mereka adalah menghadirkan calon calon.
Oh iya, padahal partai politik lah tempat persemaian kader.
Yang mestinya siap dengan kualifikasi apa pun.
Nah, sekarang ini kan partai politik itu ketahuan bahwa mereka tidak punya kader.
Yang bisa menyaingi paling tidak standarnya sama dengan kualifikasi Ahok hari ini di DKI Jakarta.
Ketika mereka gamang, pilihannya kemudian berbondong bondong mendukung Ahok gitu.
Ketika Mas Bas tadi menceritakan tentang hal ini.
Saya menjadi ingin melihat lagi bagaimana sebenarnya hubungan Ahok.
Dan juga PDI Perjuangan.
Paling tidak sampai hari ini sebelum kemudian apakah memang diputuskan.
Ataupun sinyal yang semakin menguat bahwa Ahok akan bergabung bersama PDI Perjuangan.
Kita lihat informasinya berikut ini.
Kemesraan politik antara Megawati Soekarno Putri dan Basuki Cahayapurnama.
Yang belakangan dipertontonkan ke publik.
Tampaknya tidak menjamin kartu dukungan PDIP akan diberikan kepada Ahok.
PDIP sebagai partai yang bisa mengusung calon sendiri dalam Pilkada DKI Jakarta.
Tetap bersikeras agar Ahok mengikuti mekanisme partai jika ingin diusung oleh partainya.
Namun Ahok pun tak kalah keras.
Mantan Bupati Belitung Timur ini enggan mendaftar dan mengikuti mekanisme penjaringan.
Di lingkup internal PDI Perjuangan.
Bahkan Ahok menawarkan pasangannya Heru Budi Hartono.
Untuk menjadi kader partai berlambang banteng tersebut.
Sebab sebelumnya Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Sempat meminta Ahok memiliki pasangan yang merupakan kader PDIP.

Kalau memang nggak mau Djarot, mau Heru ya Heru aja suruh masuk PDIP kan. Sementara Ahok masih yakin Megawati akan memberikan
Dukungan kepadanya, para pengurus partai sudah terlanjur antipati terhadap Ahok.
Mereka menganggap Ahok tidak menghargai mekanisme partai dan sosok sang ketua umum.
Bagi PDI Perjuangan semua statement-statement Pak Ahok itu sangat menyakitkan.
Bayangkan Bu Mega di ultimatum, mengaku orangnya Bu Mega, mengaku sangat dekat.
Tapi Bu Mega dikasih ultimatum satu minggu membuat rekom itu apa tidak menyakitkan?
Kader-kadernya Bu Mega kan kemudian tersinggung, Pak Indra.
Namun di tengah ketegangan hubungan antara PDIP.
Dan Ahok. Analis politik dari Poltracking Indonesia, Hanta Yuda,
Beranggapan bahwa Ahok dan PDIP sebenarnya memiliki hubungan yang saling membutuhkan.
Jika diusung oleh PDIP, Ahok akan mendapat lawan tanding yang relatif lebih mudah.
Dari sini kan terlihat bahwa Pak Ahok membutuhkan PDIP.
Posisi tawar PDIP menjadi lebih tinggi karena untuk memenangkan konstelasi DKI.
Tetapi sebaliknya PDIP juga membutuhkan Pak Ahok.
Tadi saya menyitir yang disampaikan.
Oleh Pak Ahmad Basara secara ideologis, secara elektoralis.
Peluang kemenangan, suka atau tidak suka hasil survei sekarang masih ada di Pak Ahok.
Sementara risiko ketika memunculkan Bu Risma, kalau kalah, Jatimnya akan diperhitungkan, akan lepas.
Politik memang bergerak dinamis.
Kita akan melihat apakah Megawati akan menjatuhkan pilihannya kepada Ahok.
Yang mempunyai elektabilitas paling tinggi sejauh ini.
Atau mengusung kader internal yang potensial seperti Risma.
Dan calon alternatif yang juga banyak disebut-sebut.
Seperti Komisaris Jenderal Polisi Budi Waseso.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Sampai saat ini belum, kita akan mengajukan. Dia takut.
Ya, tadi kan kita lihat salah satu pernyataan dari elit PDI Perjuangan, Wasekjen.
DPP PDI Perjuangan Ahmad Basarah.
Nah, kata katanya sangat jelas dan lugas begitu.
Di meja ini juga mengatakan bahwa statement statement yang dikeluarkan oleh Ahok.
Sudah sangat menyakitkan.
Bahkan Bu Mega sebagai ketua umum pun diultimatum gitu oleh seorang Ahok gitu.
Nah, kalau misalnya kondisinya sebaliknya.
Saya tidak bisa membayangkan, Anda tadi sebut ini kelakuan politisi.
Tapi apakah akan bisa mulus itu mereka melakukan kerja atau kampanye untuk Ahok misalnya nanti?
Ya, buat mereka itu biasa saja.
Hari ini ngomong lain, besok ngomong lain, buat politisi itu biasa saja.
Itulah kemudian yang membuat publik itu tidak mudah percaya sama partai politik.
Tidak mudah percaya pada.
Tetapi apa pun ketika nanti sudah ada keputusan bahwa partai ini akan memberikan dukungan kepada si A.
Maka seluruh kader partai akan diinstruksikan untuk menuju ke situ.
Bahwa tidak ada jaminan seluruh anggota partai itu akan mengikuti instruksi partai.
Ya, begitu. Dan faktanya memang begitu.
Tetapi instruksi resmi pasti akan.
Dengan demikian maka pernyataan-pernyataan publik mereka juga akan berubah.
Kalau orang yang malu dengan ucapan-ucapannya sebelumnya, paling tidak kalau diundang mereka tidak akan berani datang.
Kalaupun mereka berani datang, pasti balik memuji.
Dan itu bukan baru kali ini, udah sering.
Politisi begitu.
Bahasanya kan bisa bilang ini menjaga kekompakan partai politik, nurut sama ketua umum.
Mereka paling pandai lah.
Memoles atau memutar balik ke.
Dan mereka selalu punya argumentasi untuk menjelaskan itu.
Tapi ini pelajaran penting menurut saya. Ini pukulan telak bagi politisi dan bagi partai politik juga.
Bahwa kalau partai belum secara resmi membuat keputusan.
Mestinya pernyataan pernyataan publik itu harus terukur.
Tidak bisa seenaknya membuat pernyataan.
Dan ini kan pernyataan-pernyataan yang muncul dari penafsiran personal.
Apakah Ibu Mega betul-betul tersinggung? Belum tentu juga.
Buktinya Ibu Mega masih mengajak Ahok untuk bertemu.
Masih jalan bareng, masih ngajak makan, yang kayak gitu.
Ini memang kadang kadang petugas partai itu terlalu ini ya, terlalu kreatif menafsirkan sesuatu.
Sehingga kadang-kadang begitu pilihan politik atau keputusan politik berubah, mereka jadi kelabakan sendiri.
Ini selalu ada pelajaran penting.
Tapi di sisi yang lain ini juga pelajaran penting bagi Ahok juga.
Ketika awalnya Ahok begitu percaya diri karena ada dukungan 1 juta KTP.
Lalu begitu waktunya bagi calon independen sudah ditutup.
Maka pilihan dia satu-satunya adalah partai politik.
Dan cilakanya tiga partai politik ini juga Ahok sendiri tidak cukup yakin bahwa dia cukup maju dengan tiga partai ini.
Ukurannya apa kalau Ahok tidak cukup yakin dengan tiga partai ini?
Nah, faktanya sampai hari ini dia belum mendeklarasikan maju dari tiga partai dan ini kan.
Tapi ada hitung hitungan jangka panjang saya kira.
Ini bukan semata mata soal keberanian.
Tapi ada hitung hitungan yang tadi.
Ini ada bacaan soal keseimbangan politik antara DKI dan nasional.
Lalu kemudian ada bacaan antara langkah politik.
PDIP di 2019, berhadapan dengan langkah politik yang sudah dimainkan oleh Golkar.
Jadi ini memang Pilkada DKI Jakarta ini adalah pertemuan begitu banyak kepentingan politik menuju agenda 2000.
Kalau Bung Hendry melihat, kita sedikit kembali dengan kalau misalnya sudah hampir pasti maka tidak bisa disebutkan begitu ya.
Paling tidak sampai sekarang diprediksi tidak akan terlalu seru tadi atau tidak akan ada persaingan yang begitu ketat misalnya.
Dari berbagai survei juga.
Juga kondisinya seperti itu.
Seperti yang disampaikan.
Nah, tetapi apakah sebenarnya apakah tidak sama kondisinya dengan saat 2012 ketika memang saat itu petahana juga kondisinya sangat tinggi dalam survei.
Sekarang juga kondisi tinggi dalam survei.
Tapi pada saat 2012 itu banyak tokoh tokoh yang sudah mulai bergerak sendiri meskipun belum didaftarkan begitu.
Sudah mulai bergerak.
Di situ waktu itu ada independen kalau tidak salah kan dan lain sebagainya.
Kepuasan publik di 2012 terhadap Foke itu rendah sekali memang.
Sehingga dia agak mudah memang untuk bergerak dan kemudian mengambil hati warga Jakarta lagi.
Nah, sekarang kan memang dihitung hitungan politiknya ini kan mungkin nampaknya PDIP juga belajar juga dari sikap Jokowi kepada PDIP gitu kan.
Kemudian mungkin juga PDIP belajar juga dari sikap Ahok kepada partai partai sebelumnya.
Dari PIB, Golkar, Gerindra bahkan.
Sehingga mungkin tarik ulur itu terjadi.
Memiliki sosok adalah sosok idealis yang memang terkadang tidak hanya berpikir tentang kekuasaan gitu kan.
Nah, ini kan kalau memang langsung ke Ahok ya serta merta ujung-ujungnya adalah kekuasaan.
Jadi memang bedanya dengan kembali lagi ke 2012.
Saat itu memang konstelasi politiknya demikian enak buat lawan Foke.
Jadi tokoh tokoh yang lain itu pede maju begitu ya?
Sejak awal bahkan saya yakin siapa pun yang lolos ke putaran kedua lawan Foke.
Menang jadi gubernur.
Nah ini kan waktu itu ada Hidayat Nur Wahid, ada Jokowi, ada Alex Nurdin, ada Faisal Basri.
Jadi memang sangat banyak tokoh-tokoh yang memang bagus saat itu dan memecah suara yang luar biasa.
Untuk melawan Foke.
Nah, bagusnya Pak Jokowi waktu itu bisa menembus langsung menjadi pilihan utama.
Karena memang kan di Jakarta ini yang terbesar adalah kalau kita melihat dari geografis.
Asal muasal warga Jakarta yang terbesar adalah asli Jawa.
Kemudian Sunda diikuti dengan Sumatera dan lain lainnya.
Inilah yang membedakan.
Tapi yang kita lihat ini di 2017 nanti masih ada memang kejutan-kejutan.
Dan hingga saat ini kan mungkin baru perbincangan-perbincangan.
Walaupun sama sama kita yakini kemungkinan besar Ahok akan bergabung dengan Jarod.
Tapi bukan.
Tidak mungkin.
Yang namanya Sandiaga Uno bisa juga nanti menyalip Ahok atau calon-calon kejutan lainnya.
Seperti Riza Ramli atau Anies Baswedan.
Masih cukup waktu Anda melihat itu?
Bahkan Risma pun kan bisa saja berubah-berubah.
Kenapa saya katakan begitu?
Yang pertama adalah dari sejarah, walaupun baru sekali, incumbent di Jakarta belum pernah dua periode.
Kemudian yang kedua, saat ini kan kondisinya 0.
Semuanya belum ada yang pernah menang jadi gubernur.
ahok juga kan belum pernah menang jadi gubernur
Waktu itu kan menjadi wakil gubernur. Gitu.
Walaupun petahana bukan berarti pernah menang ya.
Saat itu wakil gubernur ya?
Ini sama-sama.
Sama-sama belum ada yang pernah angkat piala.
Jadi ya kita lihat saja.
Walaupun ya itu.
Kalau Ahok Jarot ya pasti dia diunggulkan tempat pertama.
Yang kedua kalau hanya ada Sandi, ya coba saja kita lihat apakah Mas.
nah ini terakhir
Sebagai penutup, kira-kira dengan perkembangan sampai saat ini begitu.
Dengan perkembangan sampai saat ini.
Menurut Anda gambarannya, waktu kan sudah sebentar lagi ada pendaftaran.
Kira-kira akan hanya ada dua pasangan calon yang akan bersaing head to head begitu.
Ataukah bisa lebih dari dua?
Dengan kondisi sampai terakhir saat ini.
Bacaan sementara itu menurut saya.
Ini akan mengerucut menjadi dua pasangan saja.
Kecuali ada calon perorangan yang lolos.
Ya kan kita sudah tidak bicara perorangan lagi.
Tiga calon. Ini karena ada beberapa yang daftar.
Tapi kalau semua tidak lolos.
Maka memang ini tinggal dua pasangan calon.
Tapi kan setiap saat itu bisa saja ada kejutan baru.
Tiba-tiba tidak ketemu gitu ya komunikasi antara Ahok dan PDIP.
PDIP tersinggung lalu kemudian mereka maju sendiri.
Dengan segala resiko.
Bisa menang, bisa kalah juga.
Maka pertarungannya bisa juga tetap dua.
Tapi bisa juga jadi tiga pasang calon.
Jadi masih ada peluang.
Masih terlalu cair ini untuk disimpulkan, masih terlalu.
Tapi kelihatannya sudah mengerucut.
Itu bahwa PDIP akan bergabung dengan tiga partai yang lain.
Kelihatan sudah mengerucut ke sana.
Kecuali tadi saya bilang ada.
Tiba-tiba ada tsunami politik gitu.
Antara tiga partai yang mendukung Ahok sebelumnya.
Atau tiba-tiba Ibu Mega tersinggung.
Bisa mengubah segalanya begitu ya.
Oke, kita lihat perkembangannya nanti.
Karena memang politik itu dinamis.
Kita lihat perkembangannya.
Tapi yang pasti semoga warga Jakarta.
Punya pilihan yang benar-benar.
Sehingga bisa memilih yang baik dari yang paling baik.
Juga Bung Sebastian Salang.
Telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime.